Ada 17 aplikasi kesehatan yang dapat digunakan telemedicine oleh pasien COVID-19 saat isolasi mandiri.
Seluruh aplikasi ini telah terintegrasi dan bekerjasama dengan Kementerian Kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia mencoba menggunakan dua dari 17 aplikasi tersebut, yakni Halodoc dan Alodokter.
Ternyata, alur konsultasi bagi pengguna biasa dan pasien COVID berbeda.
Pasien isoman COVID akan mendapatkan notifikasi langsung dari Kementerian Kesehatan terkait prosedur konsultasi melalui aplikasi.
Tidak seperti pengguna biasa yang bisa langsung melakukan konsultasi di dalam aplikasi tanpa rekomendasi dari kementerian.
Pasien COVID yang direkomendasikan untuk menggunakan telemedicine adalah orang tanpa gejala atau yang bergejala ringan dengan masa konsultasi antara 7 hingga 14 hari.
Pasien yang menggunakan telemedicine akan mendapatkan layanan konsultasi bersama dokter umum.

Nantinya, pasien akan diberikan resep obat yang akan diberikan melalui aplikasi.
Teknisnya adalah kalau kategorinya adalah ringan, itu bisa menggunakan telemedicine.
Teknisnya mereka kita berikan masuk akses ke platform kami secara gratis, konsul, pendampingan dokter selama 14 hari.
Mungkin kita mencoba menciptakan ekosistem yang end to end gitu ya, layanan yang memang betul-betul memberikan.
Layanan dari awal sampai akhir ya, dari apa namanya mungkin appointment sampai dengan pengantaran obat sampai di tempat seperti itu.
Obat yang akan diberikan termasuk di antaranya antibiotik, vitamin, juga favipiravir.
Pasien COVID yang melakukan telemedicine saat isolasi mandiri dibebaskan dari biaya konsultasi dan pengobatan.
Penggunaan untuk telemedicine ini adalah yang gejala.
Tanpa gejala atau gejala ringan ya.
Nah, kalau ringan itu baru akan ada molnupiravir.
Tapi sampai saat ini kita tahu yang direkomendasikan oleh para ahli itu Favipiravir.
Jadi yang akan didapatkan dulu melalui konsultasi telemedicine ini pasti Favipiravir.
Yang dulu kita tahu oseltamivir kan yang
Program serupa juga sempat dilakukan pada lonjakan kasus COVID-19 terjadi akibat varian Delta pada pertengahan 2021 lalu.
Program ini kembali diterapkan menjelang antisipasi lonjakan kasus COVID yang disebabkan oleh varian Omicron. Rio Abadi, Urip Handoyo,